Lebih dari 2.000 pegawai negeri sipil di lingkungan Pemprov DKI Jakarta.
Tidak masuk kerja tanpa keterangan atau bolos.
Sanksi pemotongan tunjangan kinerja daerah selama satu bulan menanti mereka yang membolos.
Pada hari pertama masuk kerja setelah libur Lebaran selama 10 hari.
Pegawai negeri sipil di DKI Jakarta tidak masuk kerja tanpa keterangan atau membolos.
Angka itu didapat dari rekap absensi oleh Badan Kepegawaian Daerah DKI Jakarta pada pukul 9 pagi tadi.
Dalam data itu terlihat pula jumlah PNS yang izin di hari pertama masuk kerja sekitar 959 PNS.
Khusus bagi PNS yang membolos, Gubernur DKI Jakarta telah menyiapkan sanksi tegas.
Berupa pemotongan tunjangan kinerja daerah.